Yang mempunyai seluruh alam semesta.
Aku mohon padamu.
Prabu Siliwangi.
Aku tidak sanggup jika harus kehilangannya.
Aku mohon dengarkanlah doaku.
Kenapa mereka berada di sini?
Apa yang mereka lakukan?
Aku di sini mencuri dengar.
Ada sesuatu yang menguntungkan.
Keponakanku tercinta.
Sebenarnya untuk apa, Raden?
Mencari menjangan emas.
Sampai ke Gunung Lawu.
Apakah Wak tidak mendengar?
Menjangan emas itu.
Adalah obat untuk Ayahanda Prabu.
Aku ingin.
adalah obat untuk ayahanda prabu
aku ingin kesembuhanmu
Apalagi Raka Walang Sungsang dan juga Raka Kian Santang.
Ikut pergi ke Gunung Serem.
Aku.
Dan juga Gunung Ciremai.
Aku tidak mau kalah dengan mereka.
Raden.
Tapi kamu juga harus melihat.
Keberadaan.
Ayahandamu. Raden melihat.

Sepertinya Ayahandamu Rai Prabu Siliwangi tidak akan bisa tertolong lagi.
Lagi pula, keberadaan menjangan emas masih simpang siur.
Entah benar ada atau tidak keponakanku.
Menurut Uwa, itu hanya membuang-buang waktu saja.
Lebih baik kamu sekarang berlatih lagi ilmu kanuragan agar keponakanku tercinta Raden Surawisesa menjadi orang yang didaya sakti mandraguna.
Supaya kita, Raden, bisa merebut kerajaan Pajajaran dari tangan.
Si pengecut Argadana. Bagaimana keponakanku?
Sudahlah, Wan. Berlatih ilmu kanuragan bisa kulakukan kapan saja.
Yang penting sekarang adalah kesembuhan.
Kesembuhan ayahandaku.
Aku akan pergi ke Gunung Lawu.
Kesempatanku sudah bulat.
Ternyata Siliwangi masih hidup.
Pertolongan Allah Subhanahu.
Wa taala. Semoga Allah.
Taala dapat memberikan kesembuhan.
Iya, Syekh Guru.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Pada suami hamba.
Hanya kepadamu.
Hamba memohon pertolongan. Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Yang mempunyai seluruh alam semesta.
Aku mohon padamu.
Aku tidak sanggup.
Jika harus kehilangannya.
Aku mohon dengarkanlah doaku.
Syekh Guru, tolong lakukan sesuatu.
Syekh Guru tolong.
Ke mana lagi kita mencari Prabu pengecut itu?
Kita sudah mencari ke semua pelosok, tapi kita belum menemukan tanda-tanda keberadaan Siliwangi.
Kalau aku melihat dari raut muka kalian, seperti.
Kalian belum berhasil menemui Siliwangi.
Berani sekali kau mengejekku.
Bagaimana denganmu, Mahesa?
Apa kamu sudah menemukan di mana keberadaan Siliwangi sekarang?
Aku telah mendengar pembicaraan Pangeran Manja Surawisesa itu.
Dan uak Prabunya yang pingsan itu.
Sepertinya mereka akan ke Gunung Lawu untuk mencari menjangan emas.
Ada apa, Nyi Rompang?
Kenapa kamu sangat terkejut saat Mahesa bilang menjangan emas?
Menjangan emas itu dipercaya bisa menyembuhkan orang mati suri.
Berarti Siliwangi sekarang sedang mati suri.
Makanya Pangeran Inggusari itu mencari menjangan emas.
Berarti kita harus mengagalkan rencana penyembuhan Siliwangi.
Mahesa, apa kamu tahu di mana keberadaan Siliwangi sekarang?
Aku tidak tahu.
Aku tidak sempat mengetahuinya.
Sebaiknya kita cari pangeran ingusan itu.
Kita paksa dia untuk memberitahu di mana keberadaan ayah anda.
Tidak. Aku ingin mencari Kian Santang.
Pangeran manja itu bilang Kian Santang menuju Gunung Semeru.
Dia ingin mencari menjangan emas.
Aku ingin menghadangnya.
Kalau begitu, kami akan mencari Surawisesa.
Dan kau cari Kian Santang.

unit gue seberang itu
Pangeran Ingusan dan uaknya yang pincang.
Rompa.
Kau.
Ciwis Nyi.
Karunting.
Mau apa kalian ke sini?
Mau membunuh kami.
Untuk apa kami membunuhmu?
Nyawa kalian saat ini tidak berharga untukku.